Gadis 14 tahun di Desa Kasika Subun menjadi perhatian serius para pemangku kebijakan.
Tak hanya fokus pada korban dan pelaku, Komisi Nasional Perlindungan Anak juga memperhatikan penanganan saudara kembar korban.
Ketua Dewan Pembina Komnas Perlindungan Anak Seto Mulyadi yang akrab disapa Kak Seto.
Memberikan dukungan moral terhadap saudara kembar korban di kediamannya Sabtu sore.
Saudara kembar korban memang mengalami trauma pasca kejadian yang menimpa saudarinya.
Ia tidak mau sekolah karena takut kejadian yang sama menimpa dirinya.
Kak Seto yang juga psikolog anak dan praktisi kependidikan ini memberikan beasiswa pendidikan hingga usia 18 tahun.
Sebelumnya, saudara kembar korban pun sudah dijanjikan untuk menjadi santri di pondok pesantren milik Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Kalau mengenai anak memang memberikan semangat kembali supaya tetap menghilangkan pengalaman traumatik.
Kesedihan-kesedihan ini supaya tetap.
Bisa terus belajar, menuntut ilmu dan bisa mencapai apa yang dicita-citakan.
Sekaligus juga membahagiakan kedua orang tuanya dan juga sebagai membahagiakan juga almarhumah adik Yuyun.
Di sana akan senang kalau saudara kembarnya juga bisa sukses.